Pemirsa, keberadaan moda transportasi terpadu MRT di Jakarta seakan menjadi jawaban bagi warga ibu kota dari masalah kemacetan.
Ya, tidak hanya MRT, warga Jakarta juga punya jembatan penyeberangan yang tidak hanya fungsional, tapi juga apik dan instagramable.
Penjelajahan saya kali ini di ibu kota Jakarta, yakni menikmati fasilitas moda transportasi MRT yang menghubungkan 13 stasiun dari Bundaran HI hingga Lebak Bulus.
Sejak beroperasi Maret 2019, MRT menjadi primadona pengguna moda transportasi umum ibu kota.
Dengan tarif antara Rp3.000 hingga Rp14.000, Anda akan merasakan kecepatan dan kenyamanan MRT tanpa terjebak macet.
Pembangunan MRT dimulai sejak 2012 dengan menelan biaya Rp16 triliun.
MRT fase 2 mulai dibangun Maret 2019 akan menghubungkan Bundaran HI ke Monas.
Jembatan penyeberangan orang Senayan kini jadi buah bibir tidak hanya bagi warga ibu kota, tapi juga pendatang.
Betapa tidak, jembatan penyeberangan orang di kawasan Sudirman ini begitu indah dengan desain modern dan artistik yang memberikan nilai tambah bagi Jakarta.
Setidaknya ada 3 jembatan penyeberangan orang yang instagramable di sepanjang Sudirman.
GBK, salah satu tempat yang favorit buat warga Jakarta buat foto-foto selfie. Tuh kayak di belakang.
Tuh, mereka asik tuh keluarga pada berwisata.
Di sini dapetin sesuatu yang menarik, apalagi kalau malam.
Bercahaya kayak semangat spirit Gelora kawasan GBK.
Itu ada seseorang nih kayak gue kenal.
Masih muda, dia adalah arsitekturnya ya, yang bikin arsiteknya ya.
Atasnya kayak.
Sulur-sulur gini apa sih? Jadi untuk konsep utamanya kita
Kita kan mengambil lokasi di Gelora Bung Karno.
Sehingga dan ketika awal itu desainnya dipersiapkan untuk Asian Games.
Ketika itu ya kita menunjukkan semangat dari atlet-atlet kita itu.
Semangat mereka yang bergelora.
Gitu kan, fighting spiritnya mereka. Nah,
Kita melambangkan itu dengan api lah, gejolak api semangatnya mereka itu sendiri.
Sehingga kita merancang sesuatu yang bentuknya lebih dinamis.
Menunjukkan semangatnya si otot-otot kita.
Dengan anggaran 50 miliar.
Untuk merevitalisasi 3 JPO di Sudirman.
Maka warga Jakarta.
Mendapatkan sensasi ikon fasilitas publik yang bukan saja sebagai alat penyeberangan.
Tapi juga fungsi estetika.
Apalagi saat siang berganti malam.
Maka JPO Senayan bersinar warna-warni yang memukau pengguna jalan.
Yudi Yudawan, Himawan Amri, Jakarta.